Aksi bom bunuh diri yang terjadi di Polsek Astana Anyar,
Kota Bandung, Jawa Barat.
Membuat satu orang anggota Polsek Astana Anyar tewas.
Ledakan yang terjadi di bagian dalam.
Di depan pintu masuk polsek ini.
Juga melukai tiga anggota polisi lainnya.
Deputi 2 Bidang Penindakan dan Pembinaan Kemampuan BNPT.
Dalam keterangannya di Polrestabes Bandung pada Kamis siang menyebut.
BNPT saat ini tengah mendalami kelompok.
Yang diduga memberi bantuan terhadap aksi terorisme.
Yang terjadi di Polsek Astana Anyar pada Rabu pagi.
Kita doakan bersama rekan-rekan dari Densus.
Untuk segera mengungkap kasus ini.
Supaya jaringan teroris yang terkait pelaku bom TKP Astana Anyar.
Dalam keterangan pada Kamis siang di Polrestabes Bandung,
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri.
Brigjen Pol Ahmad Ramadan menyebut.
Saat ini sudah ada 18 saksi yang diperiksa.
Ini merupakan bom jenis bom panci.
Yang daya ledaknya mengakibatkan.
Sebagian bangunan kantor Polsek Astana Anyar.
Polrestabes Bandung Polda Jabar.
Dan akibatnya juga.
Selain kerusakan terhadap benda atau bangunan.
Mengakibatkan korban jiwa.
Seperti sudah dijelaskan kemarin.
Korban yang ditimbulkan.
Akibat peristiwa tersebut.
Ada 11 orang.
Yang kami sebutkan tadi.
Satu orang anggota Polsek meninggal dunia.
Saksi itu terdiri dari 6 anggota Polsek Astana Anyar,
Orang dari masyarakat umum.
Dan tiga orang lainnya.
Merupakan anggota keluarga pelaku.
Ahmad Ramadan menyebut.
Pendalaman masih terus dilakukan.
Apakah tiga keluarga pelaku ini memiliki keterkaitan?
Atas insiden yang terjadi pada Rabu pagi.
Polisi juga kini sudah mengamankan 23 barang bukti.
Sementara untuk bom yang digunakan adalah bom panci.
Tim Liputan CNN Indonesia.